Komisi Pemberantasan Korupsi akan melelang barang sitaan milik terpidana korupsi di Jakarta Convention Center Jumat 22 September.
Adapun barang yang akan dilelang berupa mobil dan tanah milik koruptor.
Para peserta lelang KPK mendatangi gedung KPK C1 di Jalan Rasuna Said, Jakarta Selatan, Selasa siang.
Mereka melihat mobil yang disita lembaga anti rasuah yang akan dilelang di Jakarta Convention Center Jumat besok.
Deretan mobil yang terparkir di gedung KPK C1 ini antara lain Volkswagen Beetle, Honda CR-V, Jeep, VW Golf.
Kondisi mobil-mobil tersebut tampak masih bagus.
Mobil Volkswagen Beetle berwarna putih menarik perhatian pengunjung yang datang.
Berdasarkan situs resmi kpk.go.id, harga Volkswagen Beetle tahun 2020.
Dibanderol Rp286,7 juta.
Harga ini merupakan harga awal yang dipatok oleh KPK.
Ada ketertarikan saya ngelihat, oh ada mobil lelang nih.
Biasanya kalau dari tahun dulu kan pasti harganya kan miring dari harga pasaran.
Memang ada keinginan untuk nyari mobil yang kalau memang kita harga murah, kenapa enggak gitu, apalagi kan.
Lelang dibuka untuk umum dengan persyaratan yang cukup mudah.
Calon peserta lelang pun.
Dapat melihat mobil yang ditawarkan terlebih dahulu untuk memastikan barang layak dijual.
Sementara untuk lelang tanah akan digelar di Aula KPKNL Denpasar.
Gedung Keuangan Negara 1, Denpasar, Bali pada 28 September mendatang.
Tanah yang akan dilelang milik mantan Bupati Subang Ojang Sohandi.
Dan mantan Kakor Lantas Irjen Pol Joko Susilo.
Nantinya uang penjualan barang sitaan ini akan masuk kas negara.
Dan akan digunakan untuk menutup kerugian negara.
Akibat tindak pidana korupsi.